Dan juga ada apa saja sih yang baru di IIMS 2024 kali ini.
Ya banyak lah lu sebagai anak SMP gitu kan.
Beberapa oknum yang saya bilang.

Atau AstraZeneca, AstraZeneca pakai Moderna boleh.
Potongnya pastikan seragam ya, agar ketika dimasak matangnya merata.
Gue cuma setahun 2 tahun di SM kan pada waktu itu. Habis itu.
Jadi mungkin mindsetnya ya bahwa skill itu penting.
Ini sebagian besar tenaga kesehatannya pun ikut terinfeksi ya.
Ketika seseorang berpura-pura tersenyum, secara tidak langsung dapat memicu kebahagiaan dalam diri.

Kemudian ini kan Pak Prabowo ada di dalam kabinet.
Informasi tentang perang ini.
Kemudian yang ketiga, apabila kita sebagai pemilik terpapar maupun terkonfirmasi COVID-19,
Nah, harapan saya ini akan menjadi sebuah upaya untuk kita percepat mencapai kekebalan komunitas tadi.
Yang saat ini tengah bertransformasi ke industri teknologi digital.
About 700 meters north of the fish traps.
Atau misalkan ada sekolah lain gitu yang udah bagus nih kayak misalkan mungkin negeri gitu gitu.
Sebab dagangan ini hanya mampu bertahan selama sehari karena tidak menggunakan bahan pengawet sama sekali.